Sementara itu, Ketua Umum Partai Bulan Bintang, Yusril Ihza Mahendra mengatakan uji materi pasal 222 Undang-Undang Pemilu akan segera didaftarkan ke Mahkamah Konstitusi Senin pekan depan.
Ia menyebut materi gugatan sudah siap dan tidak banyak perbaikan yang harus dilakukan serta dapat segera diajukan ke MK.
Ditemui dalam acara penutupan Musyawarah Kerja Nasional kedua Partai Bulan Bintang di Jakarta Minggu pagi, Yusril mengatakan saat ini pihaknya akan mengajukan kembali permohonan uji materi pasal 222 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang penyelenggaraan pemilu khususnya menyangkut presidensial threshold Senin pekan depan.
Yusril berharap kali ini MK dapat membuat keputusan yang berbeda dengan keputusan sebelumnya.
Karena tidak banyak yang kami harus perbaiki dari permohonan yang sudah ada.
Dulu itu bukan ditolak oleh MK, tapi dinyatakan tidak dapat diterima.
Karena materi yang sama sudah diputus dalam permohonan Partai Idaman.
Ditolak, lalu yang punya PB nggak diperiksa sama sekali.
Nah, sekarang kami akan coba ajukan kembali.
Ke MK. Mudah-mudahan sekali ini ada putusan yang agak berbeda.